Reva Audrey tak mampu menahan kesedihannya.
Putri pertama artis Vitalia Sesha ini bukannya takut divaksin.
Namun, nomor induk kependudukan remaja 15 tahun ini telah dipakai orang lain.
Sehingga namanya tidak bisa diakses untuk proses administrasi.

Yang kedua adalah masalah administrasi.
Ya tadi itu, ada yang mau divaksin tapi ternyata NIK-nya sudah terpakai.
Vaksinasi ini dilaksanakan di gerai vaksinasi massal COVID-19 Jalan Cut Mutia,
Menteng, Jakarta Pusat, Rabu sore dan akan berlangsung hingga akhir Agustus mendatang.
Dinas Kesehatan Provinsi DKI Jakarta telah menyalurkan
Dosis vaksin Moderna ke 35 rumah sakit di Jakarta.
Vaksin Moderna ini hanya diperuntukkan khusus bagi warga DKI.
yang belum mendapatkan vaksinasi dosis pertama.
Warga yang hendak disuntik vaksin Moderna harus mengantongi surat keterangan dokter.
Bahwa dirinya termasuk kelompok yang tak bisa menerima vaksin Sinovac dan AstraZeneca.
Sekitar.
untuk yang belum sama sekali
Adalah berbagai dosis tertentu.
Untuk yang belum sama sekali vaksin. Tidak bisa karena satu kali tidak bisa mendapatkan Sinovac atau AstraZeneca, dapat langsung ke.
Di Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat, warga antusias mengikuti vaksinasi di kawasan wisata Senggigi.
Vaksinasi ditujukan kepada warga pelaku wisata dan juga masyarakat umum.
Banyaknya warga yang datang tak lepas dari lokasi yang berada di pinggir pantai.
Sehingga membuat peserta vaksinasi.

Sebanyak 300 dosis vaksin yang disiapkan kepada para pelaku wisata di kawasan wisata ini.
Dan aparat kepolisian bersama pemerintah Kabupaten Lombok Barat turut melakukan pemantauan.
Agar tidak terjadi kerumunan. Tim Liputan CNN Indonesia.